Banyak banyak, kalau mau dihitung semua ada 40 macam bumbunya itu.
Tapi lebih ke trauma pribadi tadi, Mas.
Indonesia di bawah sini, tiba-tiba kita bergolek.
Masih belajar di Universitas Melbourne juga.
Alasan utama lain selain itu apa?
Itu satu tahun dua kali.